Dan di Surabaya ternyata ada sebuah menu bebek goreng yang diolah dan disajikan dengan unik.
Serta pastilah sangat sedap rasanya.
Saya penasaran bagaimana jika kita mencicipi kelezatan bebek gorengnya.
Kita lihat bersama.
Surabaya memiliki aneka kuliner yang menggugah selera.
Salah satunya adalah bebek goreng.
Kita bisa melihat banyak sekali penggemar bebek goreng di kota Surabaya ini.
Untuk mencari tahu apakah bebek goreng ini benar-benar sesuai dengan selera mereka, kita harus cari tahu dari mereka.
Pada dasarnya sih saya suka bebek ya.
Karena bebek itu lebih gurih dari angsa-angsa yang lain kayak ayam.
Terus juga sambalnya di sini juga enak.
Harganya sih lumayan terjangkau sih.
Sambalnya terus gorengannya, bumbu-bumbunya juga seperti itulah.
Kesannya beda dari sambal-sambal yang lain.
Hal yang tidak kalah penting untuk membuat menu bebek goreng ini menjadi lebih nikmat adalah bumbu-bumbu yang harus disiapkan.
Ini dipilih memang tomat dengan warna hijau supaya sensasinya lebih segar.
Kemudian ada cabai merah, cabai hijau, cabai kecil.
Ada kacang tanah goreng.
Kemudian ada bawang putih, bawang merah yang tidak boleh tertinggal.
Dan ada juga teri.
Di sini teri goreng akan memberikan sensasi
Yang lebih gurih lagi kepada bebek goreng yang memang rasanya lebih gurih sehingga menjadi lebih nikmat.
Yang tidak boleh ketinggalan pastinya adalah rempah-rempah.
Ini menunjukkan bahwa menu bebek goreng ini merupakan menu tradisional khas Indonesia yang disertai rempah-rempah.
Nasinya yang gurih dan bebeknya yang nikmat mendorong saya untuk kembali menambah menu spesial yang satu ini.
Putri Madura.
Dan wajib harus ditutup dengan menu minuman yang sangat nikmat seperti yang ada di samping saya ini.